Eh, Papa, Pa.
Tumben pulangnya berdua.
Udah janjian ya? Silakan.
Apa yang akan kita bahas sekarang ini?
Produksi kita di wilayah Jawa Tengah.
Beberapa waktu ini mengalami penurunan.
Hal ini karena keterbatasan bahan baku, Pak.
Atas kerja keras dari jajaran kami.
Semua bisa kami atasi, Pak.
Perusahaan kita yang di Cikarang.
Mengalami kelancaran, Pak.
Dan semua pesanan sudah kita kirim, Pak.
Minasyaitonir rajim.
Ah, itu apaan sih orang-orang pada berisik banget? Kayak berasa punya kuping sendiri. Amin.

Wala antum.
Wala antum 'abidun.
makanya lo berasa punya kuping sendiri apa lo tuh pada berisik semua tau gak
Berisik lagi. Emangnya lo berasa punya kuping sendiri apa? Lo tuh pada berisik semua, tau gak? Emang kalian mau bikin suka vokal grup segala ya?
Maaf, Non. Kita lagi mengaji, bukan vokal grup. Non mau gabung?
Eh, jangan kurang ajar deh. Gue ini lagi marah.
Kok Non dengar orang ngaji malah marah? Non Muslim juga kan?
Iya, tapi nggak pernah berisik dan mengganggu orang kayak kalian semua.
Iya, karena Nonsinta nggak pernah mengaji.
Lo kalau ngomong jangan kurang ajar ya. Mulut lo tuh jaga.
Pak Maman, tolong kasih tahu sama anaknya biar sopan santun.
Tuh orang tuh maunya apa sih pakai berisik-berisik ngaji malam-malam?
Udah tahu ganggu orang tidur mau istirahat.
Nyebelin banget sih itu orang.
Daripada gue bete-bete kayak gini, mendingan gue clubbing kan?
Tumben pulangnya berdua, bareng lagi.
Udah janjian ya?
Ngotot banget sih, Ma, Pa, nyari duitnya.
Sorry, just kidding. Bercanda, bercanda.
Heh, kamu itu mau ke mana sih?
Dandanannya kok kayak orang gak bener aja.
Ma, aku ini mau pergi clubbing.
Party-party? Kenapa? Mama mau ikutan ya?
Malu, Mas, sama umur.
Eh, jangan marah, jangan marah. Cuma bercanda kok.
Kamu nggak boleh pergi.
Loh, emangnya kenapa, Pa?
Nanti kamu mabuk lagi seperti tempo hari.
Ya, apa-apa. Kalau misalnya aku nggak minum, aku nggak mabok, berarti aku bukan clubbing, namanya ke masjid.
Pokoknya kamu nggak boleh pergi.
Ih, Papa kenapa sih aku nggak boleh pergi?
Boleh pergi ya, Pak. Please banget.
Kalau emang aku nggak boleh pergi, mendingan aku bunuh diri aja.
Papa itu selalu aja ngelarang aku.
Pa, aku itu bosen di rumah terus. Aku tuh mau senang-senang, mau ketemu sama teman-teman aku.
Kenapa sih, Pak? Aku harus kerja, kerja, kerja, kerja terus.
Lama-lama stres, lama-lama aku bisa gila, tau nggak?
Udah. Udah deh, Pak, biarin aja lah. Nggak usah diatur, tau gak sih?
Kamu boleh pergi.
Tapi ingat, harus ditemani.
Karena Papa nggak mau terjadi apa-apa sama kamu ketika kamu mabuk.
Ditemenin papa sama mama.
Ya ampun deh, sekalian aja tuh bawain botol susu sama dotnya.
Bukan kami yang nemenin kamu, tapi Ujang.
Udah, stop dulu ngajinya. Kebetulan kita.
Anterin gue sekarang. Ke mana, Non? Sudah, sudah.
Kenapa, ada yang salah?
Aduh, udah deh.
Lo gak usah soalin gitu deh.
Iya, gue tahu emang lo gak pernah ke diskotik.
Makanya gue ngajakin lo biar lo tahu.
Apa namanya diskotik itu?
Gue jamin kok lo bakal suka ke sana.
Apa nggak ada tempat lain, Non, yang bisa kita kunjungin?
Eh, lo bisa mikir gak sih?
Malam-malam kayak gini pesantren juga udah tutup.
Ih, bego banget sih.
Baik, Non, ya, saya antarkan.
Tunggu, pakai baju ini.
Ujang, kita itu mau ke diskotik bukan ke pengajian ya.
Malah yang ada lo diketawain orang tau gak di sana.
Gak apa-apa, Non. Diketawain orang juga gak apa-apa.
Yaudah sini.
Saya tinggal di luar ya, Non ya.
Saya nggak usah masuk.
Apa? Eh, tugas lo itu buat ngejaga.
lo udah jagain gue di dalam
Kalau misalnya di dalam gue ada apa-apa gimana?
Lo tuh mesti tanggung jawab, tau gak?
Saya di sini aja.
lo mau siapa sin
Lo bawa siapa sih?
Lo nggak salah.
Masjid Neng.
Gue bilangin ya, dia itu bodyguard baru gue.
Gimana? Mukanya masih kampungan ya? Tapi ganteng kan?

Dia itu bukan.
Gue.
Non, ayo Non. Non, kita harus pulang, Non. Lo tuh udah bikin malu gue tau gak di depan teman-teman gue. Apa sih? Non, kita harus pulang. Non, kita harus pulang. Lo tuh apa-apaan sih? Lo tuh cuma kacung di rumah gue tau gak? Terserah Non dia mau ngomong.
Tentang saya. Yang jelas saya menjalankan tugas saya. Non nggak boleh menyakiti diri Non sendiri.
Ayo kita pulang, Non. Tahu apa lo? Tahu apa? Lo tau nggak? Tindakan lo barusan itu udah bikin gue malu di depan teman-teman gue. Coba Non pikir, Non.
Non naik ke atas meja. Non nari-nari di atas meja. Diliatin sama semua laki-laki yang pengen. Eh, lo tuh.
Tahu apa? Gue kasih tahu sama lo ya. Lo itu tuh ribut sendiri aja sih. Bokap nyokap gue aja selalu ngizinin.
Karena Tuan sama Nyonya nggak tahu apa yang Non lakukan di sini. Udah deh, lo diem aja. Lo tuh ceramah.
Terus kerjaannya kalau ceramah tuh di masjid, bukan di depan gue. Lo mau ya gue pecat? Non, apa salahnya
Sih, Non? Non ngeluangin waktu untuk belajar sholat, belajar ngaji. Bukan mabuk-mabukan kayak gini, Non. Gue udah kasih.
Tahu sama lo, lo jangan ceramah di depan gue. Gue gak suka, tau gak? Inna sholati wa nusuki wa maya.
Mati lillahi ta'ala. Iya, gua bilang diam-diam, tau gak? Gak usah ceramah terus.
Pak, Ma. Aduh, kamu nih apaan sih teriak-teriak? Aku mau orang ini dipecat. Loh, emangnya Ujang bikin
Kesalahan apa? Mah, orang ini udah sok tahu banget. Dia sok-sok ngajarin Sinta. Emangnya dia pikir dia itu
Paling bener apa? Sok banget. Iya, tapi sok ngajarin kamu apa? Pokoknya banyak deh, Pak, alasannya. Pokoknya.
Sina cuma mau orang ini nggak ada lagi di rumah ini. Maafkan anak.
Saya, Non Sinta. Si Ujang ini memang kadang suka kelewatan. Tapi itu semua dilakukan.
Pasti demi kebaikan Non juga. Iya, Tuan. Saya melakukan ini juga.
Diam kamu. Pak Mamat nggak usah ikut campur dalam urusan ini ya. Saya yang lebih tahu.
Bapak tuh enggak. Pa. Ya sudah, sudah. Papa setuju Ujang dipecat. Tapi kita tunggu sampai

Ngomong.
Pak, tapi ini demi kebaikan Nonsinta juga.
Coba misalnya Bapak sama Ibu lihat apa yang dilakukan Nonsinta.
Bapak sama ibu akan melakukan hal yang sama dengan saya.
Iya, tapi bagaimanapun juga.
Yang namanya bos itu pasti merasa yang paling pintar.
Jadi percuma kamu ngomong macem-macem.
Ya, saya tahu masalah itu, tapi.
Tapi setidaknya, Pak, saya udah menyampaikan apa yang seharusnya saya sampaikan sama Non.
Dan urusan dia terima atau enggak, ya.
Ya terserah dia.
Tapi kalau udah begini, mau nggak mau kamu harus pergi dari rumah ini, Jang.
Ibu sama bapak gak usah khawatir ya.
Kamu kan masih kuliah.
Walaupun kamu sudah dapat beasiswa.
kamu masih bisa bekerja di rumah
walaupun kamu sudah dapat beasiswa
Tapi kamu kan masih butuh uang.
Untuk beli buku, untuk keperluan lain.
Tapi yang namanya rezeki itu ada di mana-mana, Pak.
Asalkan kita mau.
Mau berusaha dan terus berdoa.
Sinta, hari ini mendadak Papa dan Mama.
Harus berangkat ke luar negeri.
Papa mau ke Timur Tengah.
Karena harus bertemu dengan pengusaha karpet di sana.
Rencananya Papa mau melebarkan sayap dengan membuka pabrik karpet di sana bersama mereka.